Merchant Discount Rate atau MDR merupakan biaya yang akan dikenakan kepada pedagang oleh penyedia jasa pembayaran.
Namun, pedagang tidak boleh membebankan biaya tersebut kepada konsumen atau pembeli.
Selain itu, pedagang dikenai biaya admin dalam penggunaan QRIS untuk transaksi jual beli kepada konsumen.
Mengutip laman merchant aggregator interaktif QRIS, harga pembuatan QRIS dipatok Rp30.000.
Adapun biaya MDR yang dikenakan pada setiap transaksi berbeda-beda.
Untuk settlement atau administrasi juga diberlakukan biaya yang berbeda-beda untuk satu kali transfer dalam sehari.
Biaya admin Rp2.000 dibebankan untuk BCA, BRI, dan Mandiri untuk transaksi Rp25.000 hingga di bawah Rp50.000.
Sementara itu, transaksi di atas
Rp10.000 dikenai biaya admin Rp3.000.
Hasil pembayaran lewat kris tersebut akan otomatis masuk ke rekening pedagang yang didaftarkan paling cepat 2 hari setelah transaksi dinyatakan berhasil.